Kita ke informasi lain. Kamis pagi Wali Kota Bogor mengumpulkan petugas Disduk Capil.
Hal tersebut dilakukan lantaran mendapati petugas yang lalai mengurus belangko KTP elektronik ke pusat.
Hingga mengakibatkan kekosongan belangko di Bogor.
Ada permainan di sini. Yang membuat saya marah itu karena banyak yang info ke saya.
Wali Kota Bogor Kamis pagi geram saat mendatangi kantor Dinas Kependudukan Catatan Sipil Kota Bogor, Jawa Barat.
Hingga memaksa seluruh pegawai keluar ruangan.
Mereka sengaja dikumpulkan lantaran adanya laporan masyarakat tentang buruknya layanan.
Bima Arya mengaku banyak mendapat laporan dari warga yang belum dapat mencetak KTP elektronik dengan alasan blanko kosong.
Selain curiga layanan rawan pungli, kekesalan wali kota bertambah setelah mendapat informasi.
Bahwa pasokan belangko di kantor pusat.

Hingga kini lebih dari 75 ribu warga di Kota Bogor, Jawa Barat belum mencetak iktp karena belangko kosong.
Warga pun mengeluhkan kondisi ini dan berharap pencetakan KTP elektronik segera dilakukan karena pemilu sebentar lagi.
Saya sering mendapat keluhan dari warga.
Yang kedua, ada yang bayar dan lebih cepat.
Saya ingin pastikan apa yang terjadi.
KTP lama sering saya jelaskan belangkonya susah. Gitu.
Makanya di sini tadi langsung saya telepon.
Ternyata ada, tinggal diambil, besok bisa diambil.
Ya saya tegur Dukcapil, kalau kurang lapor ke saya.
Langsung diambil, susah amat sih gitu.
Kan malu kita menyalahkan pusat terus, tapi ternyata kita yang lambat.
Bikin KTP, iya. Udah berapa kali?
Saya sih ganti mie.
Doang. Karena salah jadi dihukum baru.
Bikin baru terus.
Belum ada apa sih, belum ada.
Cetakan, nunggu dari pusat sana dulu.
Udah berapa kali pengajuan?
Baru dua kali pekan.
Kalau seandainya mau tahu, ini aja dari apa, dicek dari websitenya. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik.
Link di bawah ini.